Terima kasih Anda masih bersama kami.
Tubing tidak hanya dapat dilakukan di aliran air sungai saja.
Di Kulon Progo, Yogyakarta.
Hadir wisata tubing yang memanfaatkan jalur irigasi sawah.
Dan Anda juga bisa untuk mencicipi kuliner khas tradisional Kulon Progo.
Yaitu geblek dan senggek tempe benguk.
Informasi ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa.
Kuliner khasnya. Nah, kalau ngomongin Jogja, tempat wisata adrenalin itu ada banyak banget.
Ini namanya adalah Wanaloka yang ada di kawasan Kabupaten Kulon Progo.
Karena di sini airnya gak pernah kering.
Nggak percaya? Kita lihat nanti ke bawah ya.
Peralatan keselamatan seperti helm,
Jaket pelampung dan sepatu wajib dipakai sebelum turun ke air.
Ini yang saya bilang nggak pernah kering karena ini adalah river tubing yang ada di aliran irigasi.
Jadi ini memang bisa ditata atau bisa diatur nih debit airnya.
Dan sekarang kencang banget ini debit airnya sampai sana.
Volume aliran air irigasi sekunder dari saluran induk Kalibawang ini
Biasa dipakai untuk pengairan sawah dan kebun.
Namun, sejak Agustus 2019,
Debit airnya juga dimanfaatkan warga Desa Donomulyo
Nanggulan, Kabupaten Kulon Progo untuk wahana wisata Tubing Wanaloka.
saluran irigasi ini dibuat dari tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Sampai sekarang itu apa istilahnya baru ada potensi mulai tergali di sini.
Karena memang pada awalnya.
Dari kami banyak penggiat dari arung jeram.
Buat minimalisasi gimana sih yang kegiatan yang nyaman.
Nggak resiko fatal, tapi bisa dinikmati oleh banyak orang.
Tubing merupakan jenis penyusuran sungai dengan cara menelusur bebas di atas permukaan jeram.
Menggunakan ban besar.
Ban dengan webbing strap ini berfungsi untuk menahan badan.
Sekaligus melindungi tubuh dari gesekan batu.
Dimainkan secara individu.
Tiap orang menggunakan satu ban yang dinakodai sendiri.
Namun, pada saat jeram dengan kemiringan tinggi,
Pengunjung dapat saling berpegangan agar ban tidak terbalik.
Meski saluran irigasi ini tergolong sempit,
Sensasi terombang ambing di atas aliran air ini menegangkan.
Tidak hanya satu.
Tiap pengunjung ditantang untuk menghadapi empat jeramnya.
Pengelola pun hanya memperbolehkan pengunjung berusia 10 tahun ke atas.
Yang bisa melakukan tubing.
Rute tubing berkelok menyusuri jalur irigasi ini jaraknya 1,2 km.
Dengan waktu tempuh sekitar 45 menit.
Tidak hanya akhir pekan, pengunjung kerap memadati objek wisata minat khusus ini.
Pada hari-hari biasa.
Minum air ini mungkin 5 kali atau lebih.
Yang penting dinikmati saja.
Tapi seru, Bang.
Kalau coba.
Serunya nanti ada tantangan tersendiri di setiap step-stepnya.
Saluran irigasi ini akan semakin meningkat debitnya saat musim hujan.
Namun, pengunjung tetap dipandu oleh pendamping dan instruktur berpengalaman.
Agar bermain air tetap menyenangkan.
Semuanya jeram-jeramnya itu ngagetin semuanya. Seru banget. Nah, buat
Yang pengen nyobain ini pertama di sini bisa datang kapan aja, mau musim hujan.

Tapi pastikan memang di tempat ini harus ada pendampingnya, pemandu ataupun.
Seru ya kalau misalnya makan sambil ditemani dengan angin sepoi-sepoi sambil lihat pemandangan yang hijau-hijau.
Bikin makan tambah selera rasanya.
Di Kabupaten Kulon Progo ini ada juga tempat makan yang konsepnya limasan ataupun joglo.
Dan juga makanan yang disajikan itu adalah makanan tradisional.
Kalau kita jalan-jalan ke Kulon Progo itu adalah cobain kuliner khasnya.
Nah, ini dia. Ini namanya tempe senge atau besenge atau tempe bengu.
Dan dimakan dengan ini dia, ini namanya geblek.
Gebleknya ini khasnya angkanya 8.
Jadi dimakannya bisa kayak burger, up gitu.
Atau kalau misalnya nggak mau kayak gitu,
Makanya ya udah kayak gini aja ya.
Bukan kuliner kekinian, kuliner tradisional khas Kulon Progo menghiasi liburan saya di Yogyakarta siang ini.
Geblek terbuat dari tepung singkong.
Cireng khas Kulon Progo ini teksturnya kenyal, nikmati konsumsi saat hangat.
Sedangkan tempe bengkuk atau sengek rasanya cenderung manis.
Panganan mirip tempe bacem dengan olahan santan ini terbuat dari fermentasi kacang benguk dengan butiran biji lebih besar dari kacang kedelai.
Semua kuliner tradisional ini disajikan di warung makan pinggir sawah ala pedesaan Jawa di Nanggulan, Kulon Progo.
Kedai makan ini juga dibuat agar konsumen seperti berada di rumah sendiri.
Pengunjung bebas mengambil nasi dan lauk pauk di dapur.
Seperti sayur daun kacang panjang dan daun labu siam.
Masing-masing makanan harganya Rp5.000 per porsi.
Cukup terjangkau kan?
menikmati suasana pedesaan di sudut kota
Pedesaan di sudut barat Yogyakarta.
Sambil mencicipi kelezatan panganan tradisionalnya.
Bisa menjadi pengalaman yang tidak terlupakan. Indrayani Laksmi, Denny Irvan, Yogyakarta.